Bagi Anda yang ingin beli kendaraan listrik, ini bisa menjadi kabar baik.
Dikutip cnnindonesia.com, OJK juga memberikan insentif di bidang perbankan dan perusahaan pembiayaan.
Berupa relaksasi perhitungan aktifa tertimbang menurut resiko dengan menurunkan bobot resiko kredit.
Insentif tersebut berlaku mulai 2020 dan akan diperpanjang hingga Desember 2021.
Industri asuransi menetapkan tarif premi atau kontribusi untuk kendaraan listrik lebih rendah dari batas bawah yang ada.